Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam damai sejahtera untuk kita semuanya.
Terima kasih rekan-rekan pers.
Dan sesuai dengan kebiasaan.
Kita gerobakan dulu tadi.
Ada nasi goreng dan sebagainya cocok.
Dan di sini sudah hadir lengkap.
Yang pertama adalah Pak Erick Thohir.
Ketua tim kampanye.
Dan kemudian Pak Moeldoko.
Ketua Harian Tim Kampanye Nasional.
Dan paling ujung.
Yang wajahnya berseri-seri adalah.
Pak Arsul Sani di situ.
Kemudian sampingnya adalah.
Pak Arsul Sani.
Kemudian Pak Lodewijk.
Dan di sebelah kiri saya.
Adalah Pak Hanif.
Yang selalu berpenampilan muda.
Di situ sekjen mainstream.
Kemudian di teman-teman di belakang.
Ya, ada Pak Irfan dan juga para sekjen.
Pak Ferry, Sekjen dari.
Dan juga seluruh direktur.
Hadir ada Pak Irfan Pulungan.
Kemudian ada Pak.
Kemudian banyak Pak Beni.
Dan rekan-rekan semuanya.
Yang mohon maaf tidak bisa saya sebut satu persatu.
Baik, jadi sesuai dengan proses monitoring.
Dan alhamdulillah seluruh tahapan.
Bisa dijalankan dengan baik.
Karena itulah pada kesempatan ini.
Pak Erick Thohir akan menyampaikan.
Dan juga bersama dengan Pak Moeldoko.
Dan untuk itu mengingat.
Ini juga terkait dengan.
Suasana yang sangat kondusif.
Yang menjadi concern utama dari Pak Muldoko.
Maka kepada Pak Moeldoko kami persilakan.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan sekalian, pada malam hari ini.
Tim kampanye nasional.
Ingin menyampaikan beberapa hal.
Sebuah pernyataan resmi dari TKN.
Yang pertama adalah.
TKN berterima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah memberikan kepercayaan.
Kepada paslon.
Sehingga menjadi pemenang Pilpres 2024.
TKN juga berterima kasih kepada para penyelenggara.
Yang sangat kredibel.
Dari pandangan kami.
Sehingga hasil pemilu dapat diketahui.
Dan dapat dipertanggungjawabkan.
Dan mengikuti proses penghitungan hasil pemilu.
Yang dilakukan oleh KPU.
Dan TKN mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Menunggu hasil resmi KPU.
TKN memberikan apresiasi kepada masyarakat.
Di dalam pemilu 2019 ini.
Ini sungguh luar biasa.
TKN berterima kasih kepada KPU dan Bawaslu.
Dari pusat sampai dengan daerah.
Yang telah menyelenggarakan.
Dan mengawasi pelaksanaan pemilu.
Walaupun ada berbagai kendala di lapangan.
Bisa teratasi dengan baik.
Berikutnya TKN memberikan penghargaan setinggi-tingginya.
Kepada aparat keamanan TNI dan Polri.
Yang telah mengamankan penyelenggaraan pemilu.
Sehingga pemilu berlangsung secara lancar.
Aman dan damai.
Kami memberikan apresiasi yang sangat tinggi.
Enam hal ini yang.
Secara resmi TKN sampaikan.
Ini sebuah pernyataan.
Apa itu yang
Bisa kita pertanggungjawabkan.
Demikian hadirin sekalian.
Mungkin ada pertanyaan dan seterusnya. Terima kasih. Baik, sebelum ada pertanyaan, kami juga sesuai dengan arahan dari Pak Erik dan Pak Moeldoko, maka seluruh partai politik koalisi Indonesia.
PBB di Aceh.
Semua berkontribusi Nasdem.
Itu di NTT.
Dengan data saksinya P3.
Itu di beberapa kabupaten.
Yang penting penduduk padat di Jawa Barat.
Hanura juga semua.
Semua memberikan resourcesnya.
Sehingga proses rekapitulasi.
Dapat kami kawal dengan baik.
Dan alhamdulillah banyak juga.
Kita lihat 2014 yang lalu ada terobosan.
Dari Kawal Pemilu.
Maka kami juga membuka ruang bagi.
Publik untuk ikut berpartisipasi.
Di dalam mengawasi seluruh.
Jalannya rekapitulasi itu.
Sesuai dengan tema sentral ke depan.
Dengan kepercayaan rakyat Pak Jokowi Gaji Maruf Amin.
Pemerintahan yang efektif, yang solid.
Dan dari perkiraan sementara.
Kalau berdasarkan quick count, paling tidak.

Sehingga ini adalah.
Stabilitas, efektivitas pemerintahan ke depan.
Untuk bisa memenuhi seluruh.
Mungkin ada pertanyaan.
Silakan.
Mungkin Bapak.
Pak, saya dari IDN Times. Pak, ini kan kedua kubu saling klaim kemenangan. Nah, di tengah-tengah tensi politik yang mulai belum reda dan semakin meninggi gitu. Dengan klaim kemenangan malam ini, apa tidak takut para pendukung semakin tensi politiknya itu semakin tinggi dan malah menimbulkan provokasi di antara para pendukung gitu, Pak?
atau tidak pak
Dengan seluruh.
Jajaran.
Yang telah
Memilih paslon.
yang telah memilih
Kepada seluruh follower.
Bersama-sama dengan kami.
Jangan sampai nanti mereka menunggu.
Bagaimana dan seterusnya.
Untuk itu TKN malam ini.
Membuat sebuah keputusan.

Ya.
membuat syukuran ya pak
apakah tkn akan membuat syukuran
yang diorte yang
Siap. Syukuran ya Pak, apakah di TKN akan membuat syukuran Pak terkait hasil survei yang dimenangkan oleh Pak Jokowi Pak?
Sudah banyak yang.
Minta izin kepada saya.
Besok sudah ada syukuran.
Ntar lagi juga ada syukuran lagi dari.
Relawan-relawan yang lain.
Dan itu hak mereka untuk merayakan.
Dan itu sangat bagus.
Kita merasa menang, kan seperti itu.

kemenangan bisa dinungguannya
Mengikuti pernyataan Prabowo.
Sebagai calon tidak boleh mengatakan itu.
Tapi kami adalah.
Sebuah organisasi yang dibentuk untuk memenangkan.
Hak kami untuk mengumumkan.
Baik, terima kasih. Nanti doorstop saja.
Yang dilakukan oleh.
Lembaga quick count yang sangat kredibel.
Apa yang kita nyatakan adalah.
Sebuah lembaga yang sangat kredibel.
Selama ini memiliki.
Tradisi keilmuan yang teruji.
Dan sudah banyak terbukti.
dari buku ini
Demikian tadi saya juga katakan dengan tegas bahwa kami sangat menghormati dan mengikuti prosedur.
Bahwa kami bersabar untuk menunggu sebuah keputusan resmi yang akan disampaikan oleh KPU.
Jadi itu, ya, itu patokan kami adalah itu. Tetapi malam ini kami harus menyuarakan untuk segenap.
Follower kami yang ada di Indonesia.
Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mungkin berserta sahabat-sahabat.
Yang hadir di sini dari TKN ingin menambahkan sedikit saja bahwa yang kita bicarakan ini kan.
Fakta ya, kalau kita belajar dari kemarin pemilihan gubernur DKI contohnya, ketika waktu
Itu quick count juga diakuin sebagai salah satu dasar dan selebrasi langsung dilakukan. Nah, yang
Aneh itu kan bagaimana ketika pada saat ini sekarang quick count dipertanyakan. Sebelumnya diakui. Dan ini menurut
Harus terbuka dan mata.
Dan hati kita.
Dan yang kedua, saya tadi mau tambahkan juga.
Alhamdulillah kita ini.
Besar karena rakyat, kita lahir dari rakyat.
Kita semua di sini rakyat.
Karena itu konsep syukuran kita juga berbeda.
Rakyat itu bersyukur.
Sendiri-sendiri. Dan luar biasa.
Pergerakannya. Hari ini kita kewalahan.
Banyak sekali yang minta.
Izin bersyukur. Ya, ini suatu
Hal kembali ketika.
Kita dipertanyakan apakah mungkin.
Pada 13 April.
Konsolidasi rapat umum.
Rakyat itu bisa.
Sebesar itu, ini sama. Saya yakin.
Gerakan ini sebuah gerakan.
Yang tidak dibuat-buat atau.
Diskenariokan. Ini benar-benar.
Gerakan Rakyat dan.
Harus kita apresiasi.
Dan yang terakhir tentu.
Tetap kita berharap.
Satu bangsa, satu.
Tanah air. Sayang.
Sekali kalau tadi.
Tahun sekali, tapi bangsanya.
Mesti pecah-pecah. Ya, kita harus.
Banyak sekali statement-statement.
Kita mulai berjalan.
KPU kita tunggu.
Tetapi ya insya Allah.
Karena apa yang dilihat dari
Hasil-hasil quick count itu adalah nyata.
Dan ini sudah dilakukan sebelum-sebelumnya.
Ini sebagai catatan penting sudah.
Diakui sebelum-sebelumnya, kenapa sekarang?
Dipertanyakan. Mungkin itu saja.
Dari kami, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.